Memang buah simalakama antara kita mengatasi politik identitas.
Sama pemerintah harus merawat demokrasi dan kebebasan.
Ini agak susah kita menyandingkan dan memilah milihnya.
Tapi teman teman mahasiswa ada yang masih punya keresahan kayaknya.
Ada yang mau tanya? Silakan.
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Zaki dari Presiden University.
Tadi sempat banyak dibahas tentang politik identitas.
Menurut saya politik identitas itu memang baik.
Namun yang sangat diresahkan oleh saya dan mungkin orang-orang di bawah masyarakat.
Bahwa yang berbeda itu bukan politikal identitas.
Saya dengan teman saya, kita saling sebut walaupun kita beda agama, beda ras.
Tetapi yang sangat disayangkan bahwa adalah perbedaan hukum.
Di mana selalu saja Islam yang disalahkan.
Dan ada juga beberapa anggota parpol.
Yang bahkan dari parpol yang sangat nasionalis dan Pancasilais.
Dia mengaku bahwa dia sangat
Dia bangga menjadi salah satu anak dari partai yang dilarang di Indonesia.
Mengapa hal itu bisa terjadi dan dibiarkan?
Mengapa selalu Islam yang cingkrang yang disalahkan menjadi teroris?
Oke, thank you teman-teman.
Ini concern di bawah dulu.
Saya mau ke Mas Eko deh.
Jawab deh, Anda kan 5 tahun jadi deputi komunikasi politik di kantor staf presiden.
Ini makanan Anda nih harusnya.
Betulkah Islam yang disalahkan? Betulkah hukum tidak adil hanya untuk oposisi?
Betulkah pemerintah hanya tajam kepada orang orang yang galak saja seperti Bung Rahlan dan Bung Rocky?
Tidak, jadi begini.
Dalam sistem demokrasi ya.
Dalam kebebasan berpendapat ini.
Nah, itu memang sering kali terjadi juga.
Bahwa ada unsur unsur yang kemudian tidak bisa menerima.
Saya ambil contoh ya.
Ada perdebatan yang saya lihat.
Kemudian tidak bisa menerima.
Ide saudara Rocky.
Kemudian mengambil jalur.
Meskipun kita tahu bahwa itu sebetulnya.
Wilayah yang sebenarnya sudah tidak.
Nah, artinya apa?
Itulah yang saya katakan.
Bahwa ruang di masyarakat dalam koridor demokrasi ini pun.
Di tengah kebebasan pendapat itu pun.
Ada orang per orang.
Golongan yang kemudian juga nggak bisa menerima gitu loh.
Nah, inilah yang menjadi sekarang ini tanggung jawab negara.
Nah, negara menurut saya dalam konteks misalnya Rocky itu sudah benar.
Sebagai polisi sebagai instrumen negara.
Dia tidak menerima.
Nah, ini saya harapkan juga.
Di setiap kesempatan tidak mengkapitalisasi.
Kesalahannya untuk bahwa ini negara.
Tapi justru negara dalam konteks itu.
Dia melakukan tugasnya dengan baik.
Gini ya, soal kasus saya yang dimaksud.
Dilaporkan ke polisi itu kan.
Ya memang yang ngaco itu melaporkan sesuatu yang nggak ada delik kan.
jadi bukan kebenaran itu kan
Negara berbaik hati, memang negara tahu bahwa itu bukan delik.
Ya dengan sendirinya mau negara intervensi ke intervensi, itu pasti sistemnya bilang.
Itu tertolak oleh sistem pas itu.
Karena nggak ada algoritmanya tuh orang berbeda pendapat dijadikan delik kan itu soalnya.
Yang saya maksudkan adalah sebetulnya bahwa dalam sistem demokrasi kebebasan ini.
Memang ada kelompok, ada orang per orang yang kadang kadang nggak bisa menerima pendapat.
itu yang poinnya kan
itu salah negara atau salah orang tuh

Tapi kemudian dalam konteks negara tadi.
Bahwa negara tidak menggunakan instrumen itu.
Dan polisi sudah menggunakan tafsir hukumnya sudah benar gitu loh.
Ini saya kira yang harus di.
Anda yang 5 tahun ada di luar merasa negara adil gitu.
Mengadu mengadu itulah, itu urusan.
Ya itu urusan pidana lah.
Lagi pula itu kasusnya kan nggak jadi gara-gara nggak dapat surat kuasa dari Pak Jokowi.
Jadi nggak di.
Nggak.
Sesederhana itu gitu.
Jadi deliknya sendiri nggak dipenuhi gitu.
Bukan itu yang saya mau.
Ya, artinya Pak Jokowi sadar betul bahwa ini bukan wilayah.
Ya kan, nggak dapat tadi kan?
Bukan soal Pak Jokowi, memang hukumnya begitu.
Polisi memang mengerti hukum.
Yang melapor yang nggak mengerti hukum.
Udah oke. Soalnya.
Tapi poin saya begini deh.
Kalau kita berbicara.
Saya kira memang sulit dibantah bahwa.
Berdasarkan pernyataan-pernyataan para akademisi.
Kita ambillah biar netral gitu ya.
Rocky berpihak kepada kebebasan kalau Rocky kan gitu.
Itu tidak netral ya.
Itu nilai betul.
Para akademisi mengatakan bahwa memang Indonesia ini.
Dan saya sudah katakan berkali-kali sejak mungkin 2018 barangkali mengutip.
Pendapat para akademisi.
Indonesia ini sekarang berubah menjadi negara.
Yang disebut sebagai illiberal demokrasi.
Artinya apa? Artinya demokrasi yang ditandai oleh adanya pemilu.
Tetapi tidak dengan jaminan terhadap hak hak sipil gitu loh.
Terhadap hak politik.
Itu udah penilaian.
Penilaian banyak orang.
Dan kalau kita dengarkan dari pernyataan-pernyataan kawan-kawan di
Di pemerintahan sekarang ini.
Memang saya kira ada semacam ketidakpercayaan.
Ada semacam ketidaksabaran gitu.
Terhadap kebebasan gitu.
Tadi mengatakan kan Pak Komarudin Watubun misalnya katanya, wah.
Sudah melanggar Pancasila, ya digebuk aja gitu.
Tapi digebuk itu pun harus tunduk kepada apa yang disebut sebagai.
Perlindungan hak-hak sipil.
Sebentar, sebentar, kan saya belum selesai.
Sekedar digebuk itu pasti tidak lewat proses hukum.
Proses semua kan lewat proses.
Tapi kan nggak diproses hukum pembubaran HTI.
Ya kan, hanya ada secari kertas dikeluarkan oleh.
Menteri Hukum dan HAM untuk membubarkan itu semua.
Jadi gak pakai.
Kalau mau misalnya negara datang dong.
Harus ada alarm gitu.
Ada pelanggaran ini segala macam.
Datang dong dengan bukti.
Di pengadilan.
Jaksa mengatakan you.
Organisasi yang melanggar Pancasila karena ini segala macam.
Hakim lah yang harus putuskan.
Kesepakatan kita di dalam berdemokrasi.
Saya selesaikan dulu.
Nah, yang saya mau bilang adalah.
Ada memang ada ketidaksabaran.
Ya, ada semacam.
Jangan-jangan juga kecurigaan terhadap kebebasan ini.
Tetapi di atas semua itu.
Ada kepentingan mengenai.
Ada kepentingan mengenai.
Bagaimana pertumbuhan ekonomi ini bisa didorong.
Sehingga nggak terus-terusan berkembang.
Di 5 bahkan di bawah 5%.
Karena itu presiden tidak mau diganggu.
Intinya stabilitas jadi.
Itu diperlukan pembangunan.
Untuk pembangunan ini diperlukan semacam stabilitas politik. Gitu.
Yang dikelola dengan cara cara yang sebetulnya.
Mirip dengan atau bisa dibilang otoritarian sebetulnya.
Korban stabilitas.
Problemnya adalah, nah.
Ini yang membuat kami berbeda sebetulnya.
Mitos bahwa pembangunan.
sebetulnya ini membuat kita berbeda sebetulnya
mitos bahwa pembangunan itu membutuhkan
Stabilitas politik yang dikelola secara otoritarian.
Apakah ekonomi atau demokrasi.
Apakah kebebasan atau keamanan?
Itu sudah kita patahkan.
Tetapi sambil merayakan demokrasi gitu loh.
Zaman Pak SBY maksud Anda? Zaman Pak SBY.
Gak penting lah soal Pak SBY-nya.
yang saya mau bilang adalah
Kita berhasil patahkan mitos itu.
setelah itu gitu
Nah, kok sekarang tiba-tiba kita merasa
Untuk berbicara mengenai stabilitas politik.
Demi pertumbuhan ekonomi.
Dengan kata lain.
Ini sedang bergerak ke belakang.
Bergerak ke belakang.
Seperti itu adalah.
Pikiran yang khas Orde Baru.
Oke, terima kasih. Oke, Bang.
Sebelum Bang Komar akan menjawab.
Saya minta data-data soal.
Indeks demokrasi dan kebebasan sipil.
Terutama yang kami rangkum dari berbagai media.
Boleh ditampilkan atau tidak?
Oke, di manakah dia?
Indeks Demokrasi Indonesia naik
Kebebasan sipilnya menurun.
Ini saya bacakan ini dari BPS.
Kepala BPS menyebut angka indeks demokrasi Indonesia.
Meningkat sebesar 72,39 poin.
Nah, Kepala BPS menjelaskan untuk mengukur indeks demokrasi.
Melihat tiga aspek utama.
Kebebasan sipil, hak politik dan lembaga demokrasi.
Untuk aspek kebebasan sipil, BPS mencatat.
Ada penurunan 0,29 poin.
di tahun dua ribu delapan belas
Termasuk juga hak aspek.
Hak hak politik yang juga menurun.
Lihat mana data berikut.
LSI paling baru juga menyebutkan.
Ketakutan publik berekspresi naik di era Jokowi.
Ini juga menjelaskan bahwa tren kebebasan sipilnya.
Terus menurun, kita lihat berikutnya.
Ini angka dari.
Beberapa tahun terakhir.
Tujuh tahun terakhir angkanya terus.
Apa namanya, menurun.
Terutama bicara mengenai.
Indeks kebebasan sipil ya.
Kebebasan inti demokrasi mengalami kemunduran di Indonesia.
Sejak 7 tahun lalu dan belum terlihat.
Ada tanda-tanda membaik.
Kita lihat dari berbagai sisi ya.
Jadi tidak hanya karena tindakan.
Pak Jokowi, tapi juga.
Pembelahan tadi juga bisa menyebabkan.
Orang kebebasan demokrasi itu dibatasi.
Ada kelompok ras.
Yang lunak, keras.
Berhadapan-hadapan itu juga bagian dari.
Memperlambatnya. Jadi tidak.
Semua karena tindakan Pak Jokowi tadi.
Membubarkan. Dan saya mau ingatkan.
Soal pembubaran tadi.
Terhadap HTI dan seterusnya.
Yang mengancam ke Indonesia.
Jadi tidak bisa kita bawa ke pengadilan nanti.
Kita kaget kan nggak bisa begitu. Jadi.
Tindakan itu harus diambil.
Tindakan cepat. Kita semua tahu kok.
Segala HTI dan segala.
Dengan pergerakan mau kan seperti.
Di Suriah sana baru kita bergerak.
Karena ada contoh-contoh di beberapa negara.
Di Timur Tengah yang membuat sampai.
Hari ini masalah menjadi besar.
Siapa yang membiarkan selama ini, Bang?
Arab Spring itu persoalannya bukan.
Pertama-tama ideologi, Pak.
Tapi ada persoalan injustices.
Segala macam berhubungan kehidupan sehari-hari.
Masalah itu ada hubungan dengan masalah.
Yang paling baru deh Bang Komar.
Kita lihat nih beberapa waktu terakhir termasuk nih.
Menjadi isu awal di tahun depan ketika pemerintah.
Agak ragu-ragu icuk bahasa badmintonnya.
Untuk memberikan izin baru kepada.
Front Pembela Islam. Anda.
Perspektif Anda gimana? Ini termasuk juga bagian dari.
Pemerintah masih mempelajari soal.
AD anggaran dasar, anggaran rumah tangga mereka.
Di situ dicantumkan jelas.
Kok mereka tidak mengakui Pancasila?
Kalau di zaman Pak SBY dua kali diperpanjang, tiga kali.
Itu menurut Anda salah atau benar?
Itu penilaian publik ya.
Saya tidak menilai itu.
Tapi karena dibiarkan 10 tahun itu.
Saya sampaikan sekarang terjadi.
Izin itu dalam hukum administrasi.
Artinya dispensasi terhadap keadaan yang dilarang.
Orang buat organisasi.
Mesti minta izin dalam pengertian.
Negara yang bolehkan atau tidak bolehkan.
Kembali pada hukum tadi.
Kebebasan berserikat dilarang di Indonesia.
Saya kira bukan izin istilahnya. Bung Rocky.
Saya terangkan fondamen.
Rada luruslah logikanya.
Seseorang diberi izin.
Sebagai exception dari yang dilarang.
Kecuali diberi izin itu.
Jadi itu logika yang palsu.
Soal isi segala macam itu.
Kalau kita bikin analisis.
Yang agak dalam.
Itu artinya jangan sekedar HTI.
Dilarang kalau pakai teori tadi.
Ketakutan global itu.
Bikin Guantanamo di.
Pulau Seribu kalau mau konsisten gitu kan.
Kenapa nggak konsisten ikut?
Dan ternyata Guantanamo tuh.
Banyak juga yang ngaco kan.
Jadi Anda kalau.
Kalau mau bikin sesuatu analogi.
Soal kebebasan berpendapat.
Saya kasih kasus yang agak hangat aja.
Saya bilang begini di ILC.
Tidak paham Pancasila tuh.
Orang marah itu.
Kenapa orang nggak marah?
Padahal dua-duanya statusnya pendapat gitu kan.
Sekarang timbul semacam kesan.
Yang pro rejim yang disebut.
Terutama mahasiswa saya kasih kuliah dasar.
Konsep logika ya.
Yang penting jangan tersesat. Gini ya.
Supaya nggak tersesat itu.
Seseorang bebas kalau di depannya.
Ada dua pilihan.
Mau pilih yang A atau B?
Positif atau negatif.
Beban pembuktiannya di saya.
Saya mesti buktikan beliau paham Pancasila.
Membuktikan beliau paham Pancasila.
Maka ada pilihan lah kedua.
Pak Jokowi tidak paham Pancasila.
Bagi saya lebih mudah membuktikan itu.
Dua-duanya pendapat, saya memilih yang bisa saya buktikan itu.
Dalam konteks kebebasan berpendapat?
Ya ini tadi, saya hanya bebas.
Kalau ada dua pendapat.
Karena dalam kebebasan berpendapat.
Apa enggak? Bukan cara Anda sopan.
bukan cara saya
Negara.
Negara sudah cukup dewasa belum dalam mengelola itu?
Negara itu kekanak-kanakan. Oke.
Bang Komar, terakhir sebelum kita nanti ke Mas Eko.
Kita break, kita ada topik lain.
Gimana Anda lihatnya?
Tapi logika yang bagus itu harus
Ditanam juga di negara yang masyarakatnya.
Juga alam pikirannya juga bagus.
Kalau tidak pikiran bagus.
Untuk dia sendiri.
Bukan untuk publik kan.
Yang terakhir, jadi intinya FPI.
Diperbolehkan untuk lanjut atau enggak?
Menurut pendapat Anda? Itu urusan pemerintah lagi mempelajari dokumen.
Oke, yang urusan Komarudin Watubun.
Dan juga pdi Perjuangan adalah.
Apakah amandemen konstitusi dan GBHN?
Perlu sekali tahun 2020 kita lihat.
Dalam konstitusi baru kita.
Kita akan bahas itu saja.